Oke, pertanyaan publik pasca reuni 212 sebenarnya apa dan bagaimana dampak elektoral terhadap kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden yang akan bertarung di Pilpres mendatang.
Nah, sebenarnya ini apakah ada berkahnya atau tidak ada berkahnya sama sekali, atau bagaimana kemudian para pasangan calon ini melihat ini sebagai tantangan, ancaman, atau justru buah berkah yang harus dinikmati?
Kita akan berdiskusi dengan para jurubicara dari dua pasangan calon.
Ada Mas Hasanuddin Wahid, Wakil Direktur Pemilih Pemula dari Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin.
terima kasih mas hasan sudah datang
Kemudian ada Kang Pipin Sopian, jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Terima kasih Kang Pipin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari Malang Raya, ini dari apa namanya Purwakarta.
Jadi saya harus sebutin supaya bisa tahu ya.
Dan kemudian untuk memberikan elaborasi secara akademik dan politik.
Kita mau lihat nih, kasih apa namanya argumentasinya, ada Mas Adi Prayitno, analis politik dari UIN Jakarta.
Terima kasih Mas Adi sudah datang.
Kita bicara mengenai hal yang sebenarnya ini masih jujur saja karena belum ada survei yang meng-capture.
Karena acaranya baru hari Minggu lalu.
Tapi semua orang penasaran melihat eskalasinya, melihat banyaknya orang yang datang.
Ini sebenarnya punya dampak apa enggak?
Nah, itu yang menjadi pertanyaan besar kita.
Tapi saya mau tanya ke Mas Hasan dan Kang Pipin dulu.
Secara politik tim Jokowi dan juga tim Prabowo.
Prabowo sendiri secara politik ya, kita tidak bicara mengenai kontennya.
Tapi secara politik melihat apa yang terjadi dalam reuni 212 itu apa?
Dalam perspektif Anda, Mas Hasan.
Ya, kita melihat acara kangenan kayak seperti itu tidak begitu ngefek.
Acara kangenan itu namanya.
Karena yang dibicarakan masa lalu yang mestinya sudah dikubur oleh bangsa ini.
Tidak terus diingat-ingat, tidak terus kemudian dirayakan seperti itu.
Karena sesuatu yang mestinya ditenggelamkan masalah itu.
Karena yang diingat-ingat adalah 212-nya.
sudah tidak ada sekarang dua ratus dua belas
Momen itu mestinya sudah hilang.
Meskipun sudah hilang, meskipun tidak harusnya dikubur dalam-dalam.
Tadi kata Anda, tapi ada banyak sekali orang yang datang ke sana.
Kita tidak bicara jumlah karena itu debatable.
Tapi Anda lihat ini cukup agak mengagetkan nggak untuk tim Jokowi Maruf?
Maksudnya bagaimana tim Jokowi Maruf melihat.
Ini suatu ancaman atau tidak sebenarnya?
Sama sekali bukan ancaman acara kemarin.
Kenapa? Karena kita lihat bukan dari segi jumlah ya.
Tapi kita tahu persis bahwa pemilih Indonesia itu sudah cerdas.
Politik identitas di Indonesia tidak pernah bisa menjadi faktor utama.
Dari sebuah kontestasi politik.
Apalagi nanti pileg pilpres serentak.
Dan kalau kita lihat kemarin yang datang, ya itu itu lagi, itu itu lagi yang datang.
Tidak bertambah jumlahnya dalam segi aspirasinya ya.
Maksud saya tidak banyak dari orang-orang lain yang datang yang sebelum-sebelumnya.
Reuni sebelumnya dengan reuni yang terakhir kemarin.
Ya itu saja orangnya, nggak berkembang.
Oke, tapi dari kacamata politik ini muatan politik atau memang betul betul ingin kangen kangenan?
Apa namanya, unsur religiusitasnya justru lebih kental gitu sebenarnya daripada unsur politik ya sebenarnya.
Kalau kita lihat bahwa ini seperti soft campaign.

Of campaign. Kenapa?
Karena satu dari segi yang datang kan juga kita bisa lihat orang-orangnya.
Yang kedua dari sisi apa namanya materi acara.
Kalau memang ini adalah bukan soft campaign.
Mesti tidak ada kemudian seruan seruan untuk tidak memilih A, memilih B.
Tapi ada salah satu yang kita lihat itu kan anjuran dari.
Habib Rizieq kalau nggak salah ya Mas Pipin ya.
Ada anjuran, gitu. Ada anjuran seperti itu yang saya lihat.
Orang orang yang diundang juga hanya dari beberapa kelompok, tidak semuanya kelompok.
Kalau kemudian semua kelompok yang diundang terus kemudian di situ mendoakan bangsa ini.
Terus kemudian di situ bicara tentang apa yang terbaik buat bangsa.
Ini loh, pilpres ini nanti mestinya semua calon ini aspirasi umat Islam.
Mestinya kalau kemarin bicara itu di 212.
Kami titip umat Islam aspirasi kepada pasangan capres nomor 1 ini.
Kepada nomor pasangan capres nomor 2 ini.
Ini yang harus dilakukan untuk menegakkan keadilan.
Kemarin ada menurut Anda aspirasi itu?
Bentuk yang Anda mau bahwa semua diberikan apa namanya visi dan juga aspirasi politik ya.
Kalau aspirasi disampaikan hanya di orasi-orasi.
Tapi tidak kemudian disampaikan resmi kepada yang bersangkutan.
Susah untuk kemudian dianalisisnya.
Intinya secara.
Bahasa apa namanya desanya tidak ngaruh.
Nggak ngefek dan juga ini soft campaign gitu kalau kata Mas Hasan ya.
Kang Pipin gimana melihatnya? Secara politik ini.
Ya kalau Mas Hasan bilang nggak ngefek ya dan tidak khawatir.
Sebetulnya ada dramaturgi politik lah.
Jadi memang ada panggung depan, panggung belakang ya Mas Hasan ya.
Mungkin kalau di belakangnya ini khawatir kok banyak banget yang datang gitu. Enggak.
Itu ya, suara-suara itu.
Tetapi bagi kami yang penting adalah bahwa peristiwa reuni 212 itu.
Kalau dilihat ya, saya mengikuti yang tahun 2016 dan kemudian tahun 2018.
Memang kami bisa menyimpulkan bahwa jumlahnya lebih besar dibandingkan yang 2016.
Jadi 2018 ini lebih besar jumlahnya.
Karena memang misalnya saya datang jam 12 malam.
Nyampe jam 2 pagi itu orang sudah berduyun-duyun datang ke situ.
Jadi saya bawa keluarga, saya bawa anak.
Istri saya bawa anak lima kecil-kecil begitu.
Terus yang lain juga sama gitu, datang membawa bendera merah putih.
Ada bendera tauhid dan sebagainya gitu.
Sebetulnya mayoritas di antara mereka ketika saya ngobrol rata rata ya.
Jadi mungkin tidak hanya dari PKS, dari masyarakat umum ya.
Umat yang memang ingin rasa keadilan itu ditegakkan.
Pada umumnya sebetulnya ingin rasa keadilan itu ditegakkan di Indonesia ini.
Sebetulnya ini respon terhadap ya pemerintah mau tidak mau.
Kalau misalnya dihadapkan bahwa mereka datang kemudian ke monumen nasional.
Untuk tidak hanya memperingati peristiwa penistaan agama.
Yang dulu dilakukan oleh mantan gubernur DKI.
Saya kira ini juga ada momentum Pilpres 2019.
Jadi saya kira ini ada semacam transformasi kesadaran umat.
Terutama umat Islam di Indonesia untuk menyampaikan aspirasinya.
Dengan berkumpul dan di situ bisa jadi mayoritas tidak mendengar.
Apa yang disampaikan oleh para orator, para pengisi acara.
Tetapi ketika kita datang hadir di situ menjadi satu titik putih.
Dari sekian jumlah jutaan orang itu sebuah kebanggaan tersendiri.
Jadi peristiwa itu memang peristiwa sosial, gerakan sosial.
Tetapi memang kalau ada muatan politis ya silahkan di.
Apa diterjemahkan, tetapi bagi kami terutama dari kubu Prabowo Sandi.
Itu adalah modal dasar bangsa Indonesia, terutama umat Islam.
Yang memang memiliki suara, memiliki kontribusi dalam membangun demokrasi ini secara damai.
Modal dasar umat Islam untuk membangun demokrasi atau modal dasar bagi apa?
Prabowo Sandi itu, Mas? Ya, saya kira bagi kedua belah pihak.
Dan tentu bagi kami karena Pak Prabowo hadir di sini.
Itu menyampaikan sikapnya yang elegan, beliau tidak menyampaikan politik.
Sebagaimana yang dilakukan oleh Pak Jokowi, keliling ke mana mana membagikan sertifikat.
Sebetulnya itu juga politik. Itu politik juga.
Tetapi kalau kita melihat bahwa peristiwa itu di mana menghadirkan sekian juta orang.
Kalau misalnya sekian juta orang, katakanlah 10 juta lah ya misalnya yang hadir.
Kemudian mereka mengajak 10 orang lagi untuk mendukung pasangan calon tertentu.
Maka tentu itu akan memberikan satu kemenangan bagi calon tertentu.
Tetapi bagi kami poin pentingnya adalah kita harus menghormati, mengapresiasi sekian juta orang.
Berkumpul di situ dengan damai, tertib dan bersih. Dan yang paling penting sebetulnya yang fenomena adalah.
Saling berbagi, saling senyum, saling sapa, berbagi alas duduk.
Secara politik itu betul nggak seperti kata Mas Hasan itu soft campaign, kalau bahasa tentaranya ini show of force gitu.
Sebelum perang itu kayaknya semua show of force gitu.
Ya, saya kira bagi kami tidak bisa misalnya mengatakan bahwa itu soft campaign ya.
Jadi kalau memang iya ya alhamdulillah bagi kami ya kalau ada yang mendefinisikan itu.
Tetapi bagi kami adalah ketika sebelum acara, pertama, acara itu sebelumnya juga tidak diliput oleh media.
Kami bersyukur media sosial, media mainstream sangat kurang, tetapi media sosial begitu masif memberitakan 212.
media mainstream sepertinya sangat kurang
Kemudian hari H juga demikian, memberitakan tetapi memang kurang berimbang ya.
Saya kira kami bersyukurlah, kami memberikan penilaian memang agak berbeda-beda.
Ada sedikit yang diskriminatif, ada yang memberikan pemberitaan yang live secara penuh.
Karena kami juga memahami bahwa memang ada media khawatir ada dikriminalisasi dan sebagainya.
Dan kemudian 2016 sebetulnya hasilnya sudah ada media yang awalnya mendukung 212.
Tetapi kemudian akhirnya pemiliknya dikriminalisasi dan kemudian mendukung.
Saya itu kembali ke judgement editorial media masing-masing.
Tapi saya bisa pastikan hampir semua media meliput acara reuni 212.
Mas Adi, kita akan jawab bagaimana kacamata politiknya sebenarnya.
Kalau kita melihat ini masih ragu-ragu icuk, masih malu-malu nih semuanya nih kan.
Bagaimana Anda melihat siapa yang dapat berkah elektoral dari ini?
Atau memang ini hanya show of force untuk pengumpulan massa saja?
Atau memang punya dampak politik?
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami.